Penduduk miskin di Jawa Timur pada akhir kuartal ketiga 2020 atau September mencapai lebih dari 4.500.000 jiwa.
Atau dibanding akhir kuartal pertama Maret 2020 sebanyak 4.400.000 jiwa.
Naiknya angka kemiskinan di Jawa Timur ini akibat pandemi COVID-19.
Akibatnya, perilaku dan aktivitas ekonomi menurun sampai memberikan dampak pengangguran yang tinggi pula.
Sebanyak 4,23 juta penduduk usia kerja yang terdampak COVID-19 pada Agustus 2020.
Ekonom UNAIR menjelaskan bahwa peningkatan persentase.
Penduduk miskin akan melemahkan pertumbuhan ekonomi.
Artinya, daya beli dan konsumsi masyarakat juga semakin rendah.
Jika kemiskinan itu semakin bertambah.
Tentunya itu akan berdampak pada indikator yang sebelumnya sudah dijelaskan.
Yaitu pada pertumbuhan ekonomi, ketimpangan pendapatan, pendidikan, dan pengangguran.
Nah, lebih parah lagi.
Mereka itu akan terjebak pada lingkaran setan.
Lingkaran setan ini adalah lingkaran.
Artinya apa? Penduduk miskin itu tidak dapat mengakses ya pendidikan.
Mereka sulit mendapatkan pekerjaan.
Terus juga mereka bekerja di sektor informal semuanya.
Dan keturunannya juga akan mengalami siklus yang sama dan sebagainya.
Sehingga lingkaran-lingkaran setan kemiskinan ini sangat patut untuk diwaspadai.
Tentunya akan memperburuk perekonomian.
Kita.
Semua elemen turut membantu edukasi pemberian modal berupa material dan non-material.
Agar tidak terjebak dalam rantai kemiskinan.